Dan untuk mengetahui kondisi terkini pasca ledakan di Beirut, Lebanon, telah bersama kami.
Melalui sambungan video conference, mahasiswa Indonesia yang berada di kota Beirut, Fatir Kausar.
Selamat sore waktu Indonesia, Fatir. Bagaimana Anda bisa ceritakan dengan pantauan mata kondisi di sana pasca ledakan kemarin sore?
Warahmatullahi wabarakatuh. Ya, diri.
Ledakan kemarin, saya kondisi sedang berada di kampus asrama Darul Fatwa Beirut.
Tepatnya di lantai 2, bersama salah satu teman saya. Ketika
Itu tepat pukul 18.02 waktu Beirut.
Kami sedang berbincang-bincang.
Sama teman saya tadi.
Kemudian setelah itu ternyata saya mendengar suara ledakan.
Rasanya dekat banget itu, dekat sekali.
Jarak Anda atau kampus Anda dari pusat ledakan kira-kira berapa kilometer, Fatir?
Jarak hanya sekitar 5 km dari tempat lokasi.
Sekarang situasi kampus sendiri, kondisi mahasiswa Indonesia di Beirut yang sedang menempuh studi di sana bagaimana?
Alhamdulillah kemarin melalui PPI Libanon kami sudah mendata seluruh mahasiswa yang ada di Beirut maupun di luar Beirut.
Alhamdulillah semuanya dalam kondisi aman dan baik-baik saja.
Untuk fasilitas fasilitas kampus dan juga rumah rumah asrama mungkin yang ada di sekitar sana, bagaimana kondisinya?
Apakah terkena dampak juga akibat ledakan ini?
Ya, kalau untuk dampak sendiri karena masih jaraknya dekat.
Jadi banyak kaca-kaca itu di apartemen, bahkan di sebagian kampus, di asrama juga, itu pecah karena akibat ledakan bom itu.
Ya, bahkan orang-orang yang di sekitar asrama kami.
Tinggal itu, mereka turun dari atas untuk sama-sama membersihkan kaca yang jatuh dari lantai atas ke bawah itu.
Fatir, apakah sudah ada keterangan resmi atau hasil penyelidikan dari pemerintah kota Beirut?
Apa sebetulnya penyebab ledakan besar ini dan jumlah korban pasti yang menjadi korban dari ledakan di kota Beirut ini?
Sampai saat ini dari info yang saya terima.
Untuk kabar pasti sebab ledakan tersebut masih belum bisa dicari ya.
Karena pemerintah sendiri masih akan mencari dalam 2 minggu ini dalam masa darurat.
Tapi untuk korban sampai saat ini sudah ada 100 orang dari warga Libanon yang meninggal.
Kemudian 4.000 lebih luka-luka.
Dari kedutaan KBRI sendiri di kota Beirut, apa yang diimbauan?
apa yang diberikan
Kepada para WNI dan juga termasuk mahasiswa yang berada di Lebanon saat ini?
Untuk KBRI sendiri, alhamdulillah mulai tadi malam ya sudah menyebarkan himbauan surat edaran untuk WNI dan mahasiswa.
Bahwasannya para WNI dan mahasiswa yang berada di dekat lokasi kejadian, kemudian yang berada di Beirut.
Khususnya untuk selalu waspada, kemudian agar stay safe di rumah.
Jadi untuk sementara ini dalam seminggu ini agar tetap berada di rumah.
Jangan keluar kecuali memang keadaan mendesak dan darurat.
Seperti itu himbauan dari KBRI Beirut.
Baik, Fatir Kausar, mahasiswa Indonesia di Beirut, Lebanon.
Terima kasih atas informasi yang Anda sampaikan.
Tetap jaga kesehatan di sana terkait pandemi saat ini dan juga tetap berhati-hati.
Terima kasih Fatir dari Beirut, Lebanon.